Ikut gue. Iya, Tina, tunggu dulu, emak sakit ya.
Gue mau dapet duit banyak.
Ampun, ya Allah, ya.
Lu harus pasang muka memelas biar orang kasih duit.
Ngemis tuh, minta duit yang banyak di lampu merah tuh.
Yuk, sudahlah, nanti ibu kamu marah.
Sama anak lu mau diajak pengemis juga.
Ya, daripada mereka di rumah.
Mendingan gue suruh ngemis.
Dapet duit.
Kalau perlu lo berdua gue suruh ngemis. Mau lo?
Enggak lah. Ya udah, ngapain lu sini? Sana awasin anak-anak. Sekarang. Tahun depan. Tahun depan.
Bikin.
Ya?
Andi.
Ampunkanlah ya Allah dosa-dosa hamba.
Dosa-dosa putri hamba ya Allah.
Mohon ampunkanlah dosa-dosanya yang telah dia perbuat, ya Allah.
Mati ya Allah.
Lindungilah Lala ya Allah.
Dapat duit nggak?
Dikit banget sih.
Ikut gue pindah ke sana, ayo.
Iya, Tina, tunggu dulu, emak sakit nih.
Gue mau dapet duit banyak.
Ayo. Ampun, Tir. Kita ampun. Ya Allah, ya Allah. Kita.
Apa salah Mak?
Lu itu kalau ngemis, lu harus pasang.
Biar orang ngasih duit. Bego.
Eh, dengerin ya, orang tua bangkotan bego.
Minta, minta itu udah naluri dari kecil kita udah diajarin minta.
Eh, dengerin ya.
Lu kagak boleh pulang kalau lu belum ngasih duit gua 70.000.
Aduh, Tina, ampun. Tina.
Pokoknya terserah caranya gimana.
Yang penting gua mau duit.
Gue udah bosan hidup sengsara.
Gue harus nyuruh pengemis-pengemis itu kerja lebih keras lagi buat gue.
Biar gue bisa dapat duit banyak.
Eh, lu berdua.
Kalau lu ngeliat pengemis-pengemis itu males kerjaannya.
Kasih pelajaran.
Maksudnya sekolah, Bos?
Ngapain masih di sini lo?
Ngapain lagi sih lo? Iya, Bos. Ayo, ayo. Iya, Bos.
saya ada kontrol
Iya bos, satu lagi ya.
Nek.
nek nene kenapa
Sabar ya, Nek.
Pulang saja, Yuna.
Pulang yuk, La.
Takut nenek nanti jatuh ngerepotin orang lain yuk.
Gimana kalau kita ke masjid untuk sholat asar, Nek?
Terus kita minta air minum sama penjaganya.
Kita sholat asar di masjid, siapa tahu.
Penjaganya menyediakan air minum, kita minta minum ya.
Kamu jalan dulu.
Duluan. ارحم.
Bukakanlah hidayahmu ya Allah buat putriku ya Allah.
Karena hamba tidak dapat mendidik dengan baik.
Sebenarnya hamba takut, ya Allah.
Rangkulah putri hamba ya Allah.
Bukakanlah pintu hatinya agar dia bisa melihat jalan yang baik dan jalan yang benar.
Ada apa, Bu?
Kenapa sampai ibu menangis?
Saya tidak tahu lagi apa yang harus saya lakukan, Pak Ustadz.
Kalau ibu punya masalah, jangan dipendam sendiri.
Apalagi sampai berlama-lama.
Karena hati kita akan menjadi kotor.
Karena tidak bisa menerima apa yang sudah terjadi.
Ada apa dengan putri ibu?
Ibu jadi nenek dan Nala pengemis, Pak.
Saya sudah tidak sanggup lagi, Pak Ustadz.
Jangan sampai ibu berputus asa.
Sehingga setan nanti bersorak kegirangan di atas kemenangannya.
Ibu banyak-banyak istighfar.
Istighfar ya, Bu.
Insya Allah, Pak.
Kalau saya boleh meminta sama Bapak.
Tolonglah Bapak bicara dengan putri saya.
Barangkali dia mau menerima apa kata-kata Bapak.
Insya Allah, Bu.
Saya akan coba bicara dengan dia.
Saya akan menemuinya di rumah nanti.
Terima kasih, Pak.
Terima kasih banyak. Itu setoran, itu Store, store dong.
Store, store. Sini, tungguin sini. Buruan store. Ya, dikit banget sih dapetnya. Ini jalan, jalan, jalan. Udah besok aja deh, besok aja sana. Jalan.
tunggu di restoran
Banyak banget.
Nih, makanya gue kasih duit.
Anak-anak hari ini dapetnya dikit.
Tapi kan duit, Bos.
Ya, udah untung dapet daripada kagak.
Banyak nggak lo dapat?
Hasil emak, Bos.
Lu tuh punya bakat.
Punya bakat dikasihanin.
Banyak kan orang ngasih.
Besok lu ngemis lagi.
Apa lu lihat-lihat? Eh, kagak, Bos. Ngitung, Bos. Ngapa lu masih ngeliatin gua?
jadi lihat dong bos
ih brito tidak